Di Jakarta Selatan berdiri sebuah hunian pribadi bertajuk Wave House.
Rumah ini memiliki fitur yang sangat unik karena sejumlah bagian rumah seperti dinding, pagar, hingga tangga.
Diselimuti motif atau desain anyaman yang beri kesan tradisional pada bangunan modern.
Pada hari ini di CNN Living, produser lapangan kami, Karmel Mursalim,
Mengajak Anda mengunjungi Wave House karya Wahana Architects.

Jika Anda sering melihat motif anyaman pada kain atau pakaian,
Kali ini saya akan mengajak Anda melihat motif anyaman pada dinding.
Inilah Weave House di Jakarta Selatan.
Weave House berdiri di lahan seluas 430 meter persegi dengan luas bangunan 1020 meter persegi.
Hunian ini membutuhkan waktu 6 bulan dalam proses perencanaan.
Dan 2 tahun pembangunan hingga tuntas pada 2000.
Nah, saya mendapatkan kesempatan untuk berbincang-bincang dengan arsitek Weave House.
Yaitu Rudi Kelana dari Wahana Architects.
Selamat siang, Pak Rudi.
Selamat siang, Karmel.
Pak Rudi, saya sangat penasaran dengan motif anyaman yang saya lihat di luar rumah dan juga di dalam rumah.
Bisa tolong ceritakan ini terbuat dari apa?
Anyaman ini kita buat dari.
Material seperti PVC.
Materialnya sangat kuat mestinya.
Dia tahan cuaca dan tidak bisa berubah warna. Ya.
Perawatannya seperti apa, Pak?
So far yang kita tahu.
Dari kebetulan kemarin kita sempat bicara dengan pengurus rumah ini.
Tidak ada perawatan yang signifikan yang dibutuhkan untuk anyaman ini.
Hanya membersihkan debu-debu tipis dengan vacuum cleaner saja. Ya.
Juga memiliki julukan rumah introvert.
Karena desain anyaman yang menyelimuti seluruh fasad rumah.
Menciptakan kesan tertutup dari luar.
Selain dari elemen estetik,
Apakah anyaman ini juga memiliki manfaat lainnya bagi penghuni?
Manfaat lain dari anyaman ini untuk memaintain privacy dari dalam.
Karena kita banyak.
Desain ini banyak menerapkan bukaan-bukaan yang besar.
Kaca dalam hal ini kaca yang besar.
Baik ke ruang dalam maupun ke ruang publik keluar.
Jadi material ini sebenarnya untuk membuat satu layer baru.
Untuk memaintain privacy dari pemakai rumah.
Jadi seperti kulit kedua begitu.
Di kulit kedua, betul.
Selain dari luar, lalu ini juga di area dekat tangga.
Kita bisa menemukan motif anyaman ini di mana saja?
Hampir menyeluruh Karmel.
Jadi kita waktu memilih untuk karena tadi balik.
Bahwa anyaman ini menjadi, kita berharap menjadi suatu identitas.
Satu karakter dari desain ini.
Jadi kita ingin dia bukan hanya sebagai satu elemen fasad.
Tapi kita ingin betul-betul dia masuk ke dalam.
Didesain dengan hati-hati bagaimana dia menyelimuti dari luar.
Dan memberi juga suatu.
Mengantarkan pengaman dari luar itu ke dalam rumah.
Meski Weave House merupakan hunian bersifat modern,
Motif anyaman dan pernak pernik yang ditemukan dalam rumah.
Menghadirkan elemen tradisional khas Nusantara.
Sebenarnya apa inspirasi di balik motif anyaman dalam elemen arsitektur? Ya.
Itu lebih ke arah satu ide personal.
Saya sangat suka dengan dulu kalau kita pergi ke luar kota, ke pedesaan.
Kita akan banyak melihat, menemukan arsitektur lokal.
Untuk masyarakat setempat.
Di mana dindingnya itu memakai anyaman.
Setahu saya materialnya itu bambu.
Dan kita kenal itu sebagai gedek.
Nah, itu sangat menginspirasi buat saya.
Karena menurut saya itu indah gitu.
Dan itu tentang kita.
Nah, itu yang saya coba terapin di dalam desain rumah ini.
Ini versi modernnya lah ya Pak ya.
Tahan berapa lama sih anyaman dari sintetis ini?
Kita dapat suatu pernyataan dari aplikator ini.
Material ini pernah mereka pakai paling lama di proyek mereka itu sudah sekitar 8-9 tahun.
Dan secara prinsip tidak ada masalah yang signifikan.
Jadi kita anggap ya paling nggak segitu dia akan tahan gitu.
Ini berarti dirajut pakai mesin atau bagaimana nih, Pak?
Ini setahu saya dari cerita vendornya ini.
Dibuat oleh tangan.
Menurut Rudi, pembuatan anyaman memakan waktu lama.
Karena harus melewati tahap desain tiga dimensi pada komputer.
Penentuan material, hingga penununan dengan tangan.
Warna abu, hitam, dan warna coklat gelap kayu ulin yang mendominasi Weave House.
Memberi kesan yang hangat.
Namun rumah tak terkesan gelap.
Karena kaca-kaca besar dan kisi-kisi jalinan anyaman.
Tetap mencurahkan cahaya masuk ke dalam rumah.
Bahkan di lantai 2 saja elemen rajutannya ini juga tetap nyambung ya Pak.
Tapi ini aku agak ngeri sedikit nih, lantainya kaca, jalannya jadi agak ngeri. Betul, betul.
Ini kenapa, Pak, dibuat kaca lantainya?
Salah satu yang menjadi semacam pemikiran dalam arsitektur modern.
Ada tentang inside outside.
Artinya itu membuka batin.
Jadi, nah.
Biasanya penerapan itu ada di bidang vertikal, di dinding vertikal.
Nah, kita di sini ingin explore.
Kenapa hanya ada di bidang vertikal?
Kenapa dia tidak dibuat di bidang horizontal?
Kebetulan di bawah sini kita memang ada suatu pengalaman visual yang cukup baik menurut kita.
Yaitu kolam renang dan sedikit taman.
Jadi memang kita ingin explore.
Weave House adalah sebuah rumah.
Yang mengusung keseimbangan dalam desain.
Rumah yang terkesan tertutup dari luar.
Ternyata memiliki ruang terbuka di tengah rumah.
Ruang terbuka ini memudahkan penghuni berinteraksi dengan alam dan satu sama lain.